Saudara Ketua Tim Kerja Strategis Prabowo Gibran Bahlil Lahadalia menyebut,
Dirinya memiliki keyakinan bahwa akan ada partai politik yang bergabung ke dalam Koalisi Indonesia Maju.
Menurut Bahlil, pantai tersebut memiliki ciri khas berwarna sejuk.
Hal ini disampaikan Bahlil saat ditemui di Istana Kepresidenan Jakarta pada Jumat sore.
Awalnya Bahlil mengapresiasi pertemuan Prabowo dengan Surya Paloh.
Menurut Bahlil, perbedaan pilihan politik antara Prabowo dan Surya Paloh hanya sebatas pertarungan di Pilpres.
Bahlil pun yakin akan ada partai politik dengan ciri berwarna sejuk ikut bergabung ke Koalisi Indonesia Maju.